Bukan begitu, Retno.
Kamu gak bisa menyalahkan Nona.
Untuk semua kesalahan papa dan mamanya.
Gimana pun juga Pak Maman kan bukan kakek aku.
Aku nggak bisa terus-terusan.
Nyusahin dia dan keluarga dia.
Andai Pak Maman itu kakek aku.
Jangan berandai-andai Pak Maman itu jadi kakek kamu ya.
Dan dia bukan keluarga kamu.
Nara, kamu kenapa ada di sini?
Kamu jangan GR dulu ya.
Aku ke sini bukan karena khawatir sama kamu.
Tapi aku cuma mau bilang sama kamu.
Jangan pernah lagi datang ke rumah aku.
Dan jangan pernah bikin ibu aku menangis.
Dia bikin ibu aku berantem sama
aku secara pribadi gak masalah
Nona, aku.
Aku secara pribadi nggak masalah.
Aku kerja keras berusaha untuk menyelesaikan.
Semua masalah kamu gak masalah buat aku.
Tapi tolong jangan bikin ibu aku.
Berantem sama kakek gara-gara kamu.
Kamu kayak nggak punya keluarga lain yang bisa bantuin kamu.
Ingat itu ya.
Aku janji aku gak akan pernah ngerepotin kamu lagi.
Kamu udah gede, Nona.
Kamu bisa jaga diri kamu baik-baik.
Dan jangan selalu kamu mengandalkan kakek.
Kamu bisa jaga diri kamu baik-baik. Sekarang kamu jalan di tengah jalan begini.
Kamu tahu nggak?
Ini yang selama ini bikin kakek jadi khawatir sama kamu.
Kamu udah gede, Nona.
Kamu bisa jaga diri kamu baik-baik.
Kamu ngapain diri di tengah jalan?
Mau ketabrak mobil kayak tadi?
Udah deh, Nara.
Kamu tuh gak usah marahin aku terus.
Aku juga gak minta kamu nolongin aku kan?
Udah deh, lain kali kamu nggak usah nolongin aku lagi.
Dan hari ini tuh hari terakhir kamu ketemu sama aku.
Aku keterlaluan sama Nona ya?
Aku bukan jahat.
Ini semua demi kebaikan Nona.
Jauhkan aku dari keluarga Pak Maman, ya Allah.
Aku gak mau jadi benalu di keluarga mereka.
Jangan ditawar-tawar lagi.
Tanggal dan jatuh temponya.
Jangan sampai lewat.
Karena saya tidak segan-segan.
aku akan mencari kamu
Menarik semua jaminan Anda.
Sebelum jatuh tempo juga akan saya lunasi.
Aku harus cari tahu.
Apa benar waktu itu?
Fresa tega memfitnah Neng Nona.
Karena ada masalah.
Sama calon mantunya depan wartawan. Bapak ini siapa? Kok tanya-tanya soal itu sih? Enggak. Saya sebenarnya mau cari kerja. Tapi kalau dapat
Nyonya yang galak itu kan nggak enak.
Nyonya di sini baik nggak orangnya, Pak?
Pak Rahmat, siapa itu?
Orang itu ingin mencari pekerjaan, Bu.
Lumayan juga.
Kalau supirnya tua begini, pasti jujur dan gak gampang disogok.
Pak Rahmat, bukain pintu ya, biar dia masuk.
Gimana pun juga aku harus kompak sama katanya.
Kita berdua nggak bisa terus-menerus gontok-gontokan kayak
Dia kan baru bangkrut kemarin, lihat ya tuh anak. Hah? Oh, jadi ini anak yang
Dijual keluarganya untuk bayar hutangnya itu.
Kayaknya kalau potongan kayak gini nih, gak usah dijual sama keluarganya juga udah nyodorin diri tuh kayak.
Ya Allah, ibu-ibu ini mulutnya benar-benar udah keterlaluan.
Tapi aku harus tahan. Ini kan rumah sakit tempat katanya kerja.
Kita tuh harus hati-hati, tau nggak sih?
Jangan-jangan itu anak ke sini mau nyari mangsa aja.
Ya ampun, gimana suami kita
Dong kalau kayak gitu, aduh.
Jangan sampai deh suamiku.
Kayaknya masih banyak pekerjaan yang lebih mulia deh yang bisa kalian lakukan selain menggosip.
Ajar ya.
Eh, dengar ya.
Jangan sok suci kamu.
Lihat tuh, lihat.
Ngaca sama diri kamu, tahu?
Ngaca tau nggak? Kamu pikir kamu cantik kan?
Aduh, kurang ajar kamu tuh.
Kamu tuh udah bikin saya jatuh ya.
Kurang ajar nih.
Enak aja kamu.
Udah bikin saya jatuh.
Tante kan tadi jatuh sendiri.
Kenapa lagi sih?
Jangan bikin aku malu, Nona.
Aku nggak tahu, Kak.
tadi mereka nyari masalah ke aku
oh ada apa